Hai, hai, hai. Kali ini saya akan mengajak Anda untuk melihat sejumlah mural yang ada di Jakarta.
Nah, ngomong soal mural, mural itu tadinya dianggap sebagai urban kill atau yang mengotori perkotaan.
Istilahnya mungkin lebih disematkan ke vandalisme. Tapi seiring perkembangan zaman, mural ini mulai
Berkolaborasi dengan tata kota. Nah, seperti ini. Justru malah mempercantik kota dan sifatnya lebih
Dekoratif. Tapi tidak hanya pesan saja ataupun juga tidak hanya dekoratif yang diberikan pada.
Perkotaan, tetapi juga mural ternyata bisa menjadi tempat untuk mengkritisi pemerintah.
Atau kebijakan dalam melihat kondisi sosial seperti ini.
Nah, kalau tadi saya sudah mengajak Anda ke Kampung Mural yang ada di kawasan Kramat Jati, sekarang saya
Sudah ada di terowongan Stasiun Cawang. Di sini juga terdapat mural. Tapi kalau saya lihat mural
Yang ada di sini sifatnya lebih kekinian atau relevan dengan konteks waktu khususnya di masa
Pandemi. Misalnya yang ada di belakang saya, ini ajakan untuk selalu menggunakan masker, mencuci tangan.
Dengan air mengalir dan juga menjaga jarak.
Kalau di seberang sana ada sejumlah masyarakat.
Misalnya tenaga kesehatan bersama masyarakat.
Menggunakan vaksin untuk melawan pandemi COVID.
Nah, ini salah satu bentuk yang bisa diekspresikan oleh seniman mural.
Kalau kita berbicara kebebasan berekspresi,
Apa sih tanggapan dari seniman mural itu sendiri?
Dan bagaimana pengamat tata kota melihat hal ini?
Kebebasan ekspresi ini tantangannya ada di situ.
Sehingga tadi pada akhirnya.
Semua karya mural, seni, grafiti dan sebagainya.
Itu mendukung estetika kota.
Warga jadi bisa menikmati.
Kalau emang ada ajakan untuk bikin mural.
Itu segimana mungkin jangan dikontrol.
Karena harusnya misalnya.
Suatu pihak yang mengajak diri saya untuk bermural.
Itu sudah mengenal karya saya.
Sebagai urban tourism atau destinasi wisata perkotaan,
Cikini memiliki daya tarik pada nilai sejarahnya.
Nah, kawasan ini nantinya akan dilukis mural-mural.
Dengan menggandeng sejumlah seniman mural.
Dinas Pariwisata DKI Jakarta mengklaim
Sumber pendanaan berasal dari selain APBD.
Atau menggandeng pihak swasta.
Kira-kira nanti di titik mana ya?
Ada lukisan-lukisan muralnya.
Apa di dinding ini ya?
Kita tunggu aja ya.
Kalau mural itu dapat izin dari pemilik lahannya.
Sudah gitu konten yang ditampilkan juga.
Tidak yang berbau tadi saya bilang tadi kan.
Politik itu saya rasa selama dapat izin juga.
Nggak masalah ya.
Dan gitu kan, apalagi ini Pemprov yang memfasilitasi.
Membantu membukakan jalan.
Sudah pasti kita bertanggung jawab juga ya.
Dengan diberinya ruang untuk berkarya.
Ke depan seharusnya tak ada lagi pembungkaman.
Perlu diingat, kebebasan berekspresi juga harus bertanggung jawab.
Sebab yang dihias adalah ruang publik.
Publik berhak untuk mendapat edukasi dari pesan yang disampaikan.
Sehingga nantinya tak ada lagi perspektif negatif terhadap mural.
Roni Satria, Andika Surahmanto, Jakarta.